Informasi pertama kita awali dari DPRD NTT yang meminta Gubernur Nusa Tenggara Timur Victor Laiskodat segera mencabut kebijakan masuk sekolah pukul 5.30 pagi.
Aturan ini berlaku bagi para siswa yang ada di 10 SMA dan SMK negeri di Kota Kupang.
DPRD NTT meminta Gubernur NTT mendengarkan respon masyarakat serta saran dan pendapat dari berbagai pihak.
Termasuk Kemendagri yang sudah meminta kebijakan ini dikaji kembali oleh Pemprov NTT.
Sementara dosen Universitas Nusa Cendana Kupang, Marcel Robot, menilai kebijakan masuk sekolah pukul 5.30 pagi.
Bagi pelajar kelas 12 di SMA dan SMK Negeri Kota Kupang tidak ada kaitannya dengan peningkatan mutu pendidikan dan juga peningkatan etos kerja para siswa.
Bagaimana kita melihat secara psikologis ya.
Dari respon masyarakat Nusa Tenggara Timur dari berbagai macam pihak itu juga harus menjadi landasan untuk kita harus bisa segera untuk mencabut kebijakan ini.
Ada cara lain ya, ada cara lain, ada langkah-langkah lain yang memang bisa kita kombinasikan ya.
Karena sama sekali itu tidak ada hubungan apa-apa dengan masuk 530, dengan etos kerja, dengan disiplin, dan lain-lain.
Justru jam 5.30 itu menimbulkan dalam tanda petik paksaan bagi anak-anak kita untuk harus berjalan kaki pagi-pagi ya.
Di saat jam-jam yang memang transportasi tidak ada, kemudian tidak semua anak bisa menggunakan transportasi pribadi.
Nah, ini persoalan ya, menurut saya pendasarnya tidak ada untuk misalnya kemudian dia meningkatkan kualitas pendidikan.
Tidak ada korelasi.
Tidak ada korelasi. Menurut saya sebagai akademisi, dicabut, ya dicabut saja. Ya, ini masyarakat yang punya kebebasan.
Dia bisa mengajukan ke DPR.
Dia juga bisa mengajukan ke pengadilan, bisa saja, tergantung dari teman-teman atau dari masyarakat.
Karena itu kalau memang sangat merugikan mereka.
Petisi Bapak.
Iya, buat petisi.